Presiden Joko Widodo menyatakan pembebasan Abu Bakar Ba'asyir dilakukan atas alasan kemanusiaan.
Hal ini terkait dengan kondisi kesehatannya yang kian menurun.
Keputusan itu diambil melalui pertimbangan panjang dan diskusi dengan sejumlah pihak, termasuk Kapolri dan sejumlah pakar.
Dengan pakar-pakar, terakhir dengan Pak Prof. Yusril Ihza Mahendra.
Saya sampaikan pertimbangan kemanusiaan dan juga karena yang berkaitan dengan perawatan kesehatan. Cukup ya, cukup.